Itu kombinasi antara KIE ya, komunikasi, pemberian informasi yang tepat, yang melawan hoax.
Juga terutama ya, non hoax, kemudian edukasi ya, tetapi jangan lupa komunikasi informasi edukasi itu ya.
Itu memang mampu menyadarkan sebagian orang. Tapi sebagian yang lain ada yang bandel. Memang manusia.
Itu begitu ya, tidak semuanya mudah disadarkan. Nah, tentu harus ada jeweran ya, law enforcement. Tapi
Law enforcement-nya ini dalam arti ya, jadi jangan semua punishment lah ya. Kalau mereka
Yang patuh kasih reward. Ya, jadi reward and punishment. Gabungan kombinasi dari itu.
Ya, jadi artinya pengawasan dari pemerintah harus, ya, satgas daerah, ya, itu harus bekerja.
Ya, jadi jangan membiarkan orang itu melanggar. Itu loh ya. Dan kalau perlu jewerannya harus menjerakan.